Menanggapi soal pertemuan Presiden Joko Widodo dan Susilo Bambang Yudhoyono pada Sabtu lalu,
Wakil Presiden Yusuf Kala menyampaikan hal itu biasa terjadi dan sebatas menjalin tali silaturahmi.
Ditemui dalam kunjungannya ke Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang Minggu pagi, Wakil Presiden Jusuf Kalla berpendapat.
Pertemuan Jokowi dengan Yudhoyono merupakan bentuk silaturahmi antara presiden dan mantan presiden demi menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Selain bersilaturahmi selama sekitar 1 jam secara tertutup, Kalla langsung bertolak ke Jakarta. Jokowi dengan Pak SBY, apa maknanya, Pak? Itu kalau pemimpin.